Manusia yang berani hatinya dan memiliki semangat untuk melakukan hal-hal luar biasa.
Curo berkeliaran dari kota ke kota.
Untuk mencari manusia hebat.
Dan membuat kisah yang hebat.
Di satu kota seperti itu.
Hiduplah seorang pemuda tampan.
Antonio adalah pembuat jam.
Dan teman dekat Churo.
Ia dermawan, cerdas.
Dan juga pekerja keras.
Utusan raja datang.
Sang putri telah memutuskan.
Siapa pun yang dapat melakukan.
Hal yang paling luar biasa.
Akan memiliki putri raja.
Dan setengah dari kerajaannya.
Setiap orang yang ingin.
Diundang ke istana esok hari.
Wow.
aku jadi penasaran
Itu ya? Apa ya?
Apa yang akan kau lakukan?
Untuk memenangkan hati sang putri.
Apa yang bisa kuperbuat?
Jadi kau berpikir.
Kau tidak bisa membuat hal.
Yang paling luar biasa?
Apa kau tidak berpikir?
Satu-satunya hal luar biasa.
Yang bisa aku lakukan.
Adalah membawamu kepada mereka.
Kau adalah satu-satunya hal.
Yang tidak biasa dalam hidupku saat ini.
Aku tidak akan memaksamu.
Untuk melakukan itu.
Tapi kau.
Kau membuat jam, bukan?
Mengapa kau tidak membuat jam?
Yang luar biasa.
Membuat jam tidak luar biasa.
Tapi membuat jam yang paling luar biasa.
Pasti akan luar biasa, bukan begitu?
Hah, kurasa aku tidak bisa, Churo.
Kau tidak akan pernah tahu.
Jika kau tidak mencobanya.
Ini membuat Antonio berpikir.
Apa yang harus dia hilangkan?
Setidaknya dia bisa mencoba.

Antonio menyelesaikan semua pekerjaannya.
Dan pergi tidur.
Antonio terus menatap kotak alatnya.
Apakah dia benar-benar mampu membangun?
Sesuatu yang luar biasa.
Ya, bagaimana dia bisa tahu?
Kalau dia tidak mencoba.
Dia mengambil kertas.
Dan menggambar kasar jam yang dia bayangkan.
Dan kemudian mulailah.
Mungkin, mungkin saja Curo benar.
Pikirannya tiba-tiba dipenuhi dengan hal-hal luar biasa.
Yang bisa dia lakukan dengan jam.
Dia bekerja berjam-jam.
Dia sangat senang bahwa dia tidak makan dan tidur sepanjang malam.
Keesokan harinya, seperti yang diputuskan.
Seluruh kota memadati istana untuk menunjukkan bakat mereka.
Ada pejuang pedang yang, ya, bertempur dengan diri mereka sendiri.
Lebih dari dengan orang lain.
Bukankah aku luar biasa dengan melukai diriku sendiri?
Aku bisa tidur berbulan-bulan.
Oh, dia sudah tidur.
Ayah, apa kita harus menunggu berbulan-bulan untuk membangunkannya?
Bawa dia pergi.
Akan lebih mudah kalau begitu.
Ada pemain sulap yang bosan bermain sulap dengan apel dan pir.
Dan mulai menyulap dengan meja dan kursi.
Pada satu titik, mereka begitu putus asa untuk membuktikan diri.
Sehingga mereka mulai menyulap para pengawal kerajaan.
Aku tidak bisa mengatakan kalau ini adalah hal paling luar biasa.
Tapi aku akan muntah jika ini tidak berhenti.
Yang mulia, kami ingin menyulapmu berikutnya.
Lalu masuklah Antonio.
Dia membungkuk pada putri dan raja.
Aku adalah pembuat jam yang mulia.
Dan aku ingin menunjukkan kepadamu pekerjaanku.
Para kontestan yang hadir di istana sudah yakin bahwa Antonio akan kalah.
Dia hanya pembuat jam belaka.
Antonio melepaskan kain dari struktur dan memperlihatkan jam yang tampak sangat aneh.
Itu adalah jam paling jelek yang pernah aku lihat.
Maafkan aku, Yang Mulia.
Tetapi bakat dan kecerdasan dapat mencapai hal hal yang tidak dapat dilakukan oleh kecantikan.
Mari kita lihat apa yang bisa dilakukannya.
Yang dilakukan Antonio adalah menyentuh bagian tengah jam dan mulai bergulir.
Ketika semua orang melihat dengan kagum, jam berdentang satu kali.
Dan keluarlah seorang yang terbuat dari kayu.
Aturan nomor satu untuk menjalani kehidupan yang bahagia adalah memiliki keyakinan.
Percayalah siapa dirimu dan hidupmu akan lengkap.
Ya.
Itu pasti aturan jika kau bertanya kepadaku.
Pria kayu itu kembali ke dalam.
Jam berdentang dua kali dan keluar dua balerina.
Oh, mereka menari dan bergerak dengan sangat indah.
Itu sungguh ajaib.
Jam berdentang tiga kali.
Dan keluarlah matahari dan juga bulan.
Bukan yang asli tentu saja.
Yang ketiga adalah.
Bintang paling terang di langit malam.
Yang mungkin aku tambahkan tidak terlalu serius.
Buat jam menjadi 4.
Dan ternyata sekarang ini adalah teka teki nyata yang harus dipecahkan oleh istana.
Gerobak mengeluarkan tulip, belalang, sarang kosong, dan sekeranjang buah buahan segar.
Tunggu, si tulip memakan belalang?
Dan roh belalang duduk di sarang kosong dan memakan buah segar.
Aku memecahkan teka-teki.
Sekuntum bunga memakan serangga yang tidak bersalah dan rohnya memakan buah.
Aku tahu apa ini.
Ini adalah empat musim.
Tulip tumbuh di musim semi.
Kita semua tahu bahwa belalang keluar di musim panas.
Kosong adalah musim dingin karena burung-burung telah terbang.
Dan sekeranjang buah-buahan segar adalah musim gugur karena buah-buahan segar menandakan festival panen kami.
Saat teka-teki dipecahkan, benda-benda kembali ke dalam jam.
Jam terus berjalan dan pukul 5.
Teka-teki lain terlempar keluar.
Kacamata, gong, semangkuk rempah segar.
Sepiring makanan mengepul.
Dan anak anjing kecil.
Kacamata untuk melihat, gong untuk mendengar.
Aroma rempah segar.
Makanan lezat panas untuk dicicipi dan.
Ah, sentuhan. Oh, bisakah aku menyentuh anak anjing kecil yang lucu itu?
Tetapi begitu teka-teki itu diselesaikan.
Benda-benda itu dengan cepat kembali ke dalam karena bahkan jam tidak mau.

Sekarang adalah paruh waktu.
Jam berdentang enam kali dan keluarlah dadu yang perlu diperbaiki.
Oh, itu rusak.
Tidak ada dadu yang hanya bisa menghasilkan enam dadu setiap saat.
Tidak rusak, Tuan.
Itu waktu di dalam jam. Oh.
Aku tahu itu.
Sudah waktunya untuk tujuh orang.
Tujuh anak kecil muncul.
Mereka berputar-putar dalam lingkaran dan tampaknya terjebak dalam lingkaran tak berujung dari sebuah sair pendek.
Oh, aku sangat biru.
Dan aku mengejarmu.
Banyak yang harus kami lakukan.
Kita telah mencapai pertengahan minggu.
Simpan yang ke-13 di sampingku dan aku akan memberimu pekikan.
Hari terakhir, hari terakhir.
Aku hanya ingin tidur.
Terima kasih untuk kalian berenam.
Aku lelah sepanjang minggu.
Oh, aku sangat biru.
Benarkah itu aku tidak mengejarmu?
Ini adalah 7 hari dalam seminggu.
Hari-hari kembali dengan damai.
Hal yang paling mencengangkan terjadi ketika jam menunjukkan pukul 8.
Delapan planet keluar.
Mereka berputar-putar untuk menunjukkan betapa indahnya tata surya.
Ketika planet-planet kembali.
Waktunya bagi sembilan peri yang sudah menunggu untuk keluar dan mempersembahkan tarian.
Istana dengan riang menyaksikan peri-peri itu menari.
Jam berdentang lagi dan keluarlah 10 anggota.
setelah jam menunggu
peri peri menangkap peri peri
peri peri menangkap peri peri
peri peri menangkap peri peri
peri peri menangkap peri peri
peri peri menangkap peri peri
peri peri menangkap peri peri
Mereka sangat cerdas.
Sehingga para pengawal kerajaan takut akan pekerjaan mereka.
Sebelum sang raja bisa mengatakan apa pun.
Tiba-tiba, dua anak keluar.
Mari kita bermain game.
Ya, 2 dan 2 dan 7.
Jam berdentang 11.
Jam berentang 11.
Berdentang sebelah.
Bintang 11.
Semua orang menunggu dengan sabar.
Karena sekarang adalah waktu untuk 12.
Jam bergetar dan bergerak keluar.
Datanglah seorang wanita tua.
Semua orang bingung melihatnya.
Tapi kemudian dia mulai bernyanyi.
Dia menyanyikan 12 lagu indah dengan suaranya yang indah.
Suaranya yang surgawi.
Membuat bunga-bunga mekar dan burung-burung di luar istana mulai menari.
Itu adalah suara terindah yang pernah didengar siapa pun.
Oh, itu benar-benar hal paling luar biasa yang pernah aku lihat.
Dengan senang hati aku akan menikahkan anak perempuanku.
Dengan seorang pria bernama Antonio sang pembuat jam.
Semua orang di istana setuju.
Setuju bahwa jam adalah hal yang paling luar biasa.
Putri juga jatuh cinta pada pembuat jam.
Sama seperti raja akan mengumumkan tanggal pernikahan.
Oh, jam itu terlihat sangat indah bahkan saat dihancurkan.
Sungguh menakjubkan untuk melihatnya.
Kerumunan hanya bisa berdiri di sana.
Tidak bisa melepaskan pandangan mereka.
Aku menghancurkan hal yang paling luar biasa.
Bukankah itu luar biasa?
Iya, itu benar.
Jadi, dengan peraturanmu,
Aku akan menikahi putri dan mendapatkan setengah dari kerajaan.
Bukankah itu benar?
Ya, itu benar.
Ah, tapi ayah.
Maafkan aku, anakku.
Janji adalah janji.
Seluruh kerajaan setuju bahwa menghancurkan karya seni yang indah.
Adalah hal yang paling luar biasa.
Tapi tidak dengan cara itu.
Ah, putriku tersayang.
Janjinya adalah untuk hal yang paling luar biasa.
Bukan jenis tertentu dari hal yang paling luar biasa.
Aku siap menikah denganmu.
Istana terkejut dan juga sedih.
Dia membawa jamnya yang rusak kembali ke rumahnya yang gelap.
Dia duduk di tempat tidur, sedih, tidak bisa bergerak.
Oh, ini mengerikan.
Itu kebenaran.
Betapa bodohnya.
Aku bermimpi menikahi sang putri.
Tidak apa-apa, Churo.
Tidak ada yang berubah.
Aku mencoba yang terbaik.
Aku harus tidur sekarang.
Tapi Curo tidak akan menyerah pada temannya semudah itu.
Keesokan harinya, putri akan menikah dengan pria yang kemudian disebut penghancur luar biasa.
Persiapan dibuat, tapi tidak ada yang senang.
Baik sang putri maupun sang raja.
Sang penghancur luar biasa memasuki istana dengan bangga dan berdiri di samping sang putri.
Ketika semua orang berdiri di sana menyaksikan dengan sedih, pintu istana dibuka dengan suara keras.
Yang mulia, mereka datang.
Siapa yang datang?
Itu roh-roh dari jam yang rusak.
Pria kayu, hari-hari dalam seminggu, planet-planet datang terbang.
Kau pikir kau bisa membunuh bakat, membunuh seni?
Turunkan aku, turunkan aku.
Tidak bisa, Tuan.
Jumat, buat pria ini berputar-putar seperti kita.
Aku merasa pusing.
Oh, salah siapa ini? Bagaimana kau bisa berpikir bahwa seni tidak memiliki roh?
Ayo buat dia menari.
Ah, punggungku. Baiklah, berhenti, berhenti.
Aku bodoh berpikir bahwa aku dapat membunuh seni.
Aku setuju, aku cemburu pada pembuat jam.
Keahlian dan jam cerdas yang ia buat benar benar hal yang paling luar biasa.
Oh, seseorang pergilah dan panggil Antonioku.
Hahaha, kemari anakku. Kau benar-benar layak mendapatkan setengah dari kerajaanku.
Istana bersuka cita untuk bertemunya kembali Putri dan Antonio.
Pembuat jam membuktikan bahwa tidak peduli seberapa kuat dan jahat perusak itu.
Bakat sejati tidak pernah bisa dihancurkan.
Dan untuk sang penghancur luar biasa, ya, dia melakukan pekerjaan luar biasa memperbaiki benda yang rusak.
Seperti yang mereka katakan, semuanya baik-baik saja, itu berakhir dengan baik.
Hah? Apa yang terjadi?
Apa aku memenangkan setengah kerajaan dan hati sang putri?
Oh, tidak, kau tidak. Itu adalah akhir dari cerita.
Oh tidak, tunggu, tunggu, aku bisa menunjukkan kepadamu hal yang paling luar biasa.

aku bisa menunjukkan kepadamu hal yang paling luar biasa